Iya tante, kan ada apa?
Tante ada perlu mau bicara sama mama.
Jangan-jangan ada apa-apa sama Tante Andis lagi.
Dia pengen nyelakain Tante Andis lagi kalau misalkan aku nggak lompat ke jurang.
Aku tahu, Mona.
Kamu pasti panik kan?
Makanya jangan main-main sama aku, Mona.
Ya Allah, gimana ya ini?
Tante Andis bakal diancam.
Tapi kalau misalkan aku nolongin tante sendirian.
Aku harus minta bantuan.
Tapi aku minta bantuan sama siapa ya?
Cuma dia yang bisa bantu aku.
Tuh. Penculiknya.
Kirim foto-foto ini.
Dan ngancem aku.
Kamu senang dulu ya.
Kalau misalkan besok aku nggak ngikutin kemauannya dia.
Mama bakal diancam.
Dan nyawa taruhannya, Dewa.
Padahal aku mau ke rumahnya.
Ternyata malah lagi berduaan sama Dewa.
Yaudah gini aja.
Jadi aku bisa bantu kamu.
Aku akan cari cara.
Jangan kasih tahu dulu siapa-siapa ya soal ini.
Tenang aja, Putri.
Mona maksudnya.
Aku pasti akan bantuin kamu kok. Aku.

masuk sekarang dewa
gue mau liat tuh
mau nangis nih maafkan lu
Gua.
itu urusan gue
Aku.
Lihat. Mau nanya nih.
Bukan urusan.
Sekarang Dewa juga mau deketin Mona.
Nggak akan gue biarkan.
Ada apa?
Tante ada perlu mau bicara sama mama.
Tante Andis mana sih?
nggak biasa ya tante andis kayak gini
Jangan-jangan ada apa-apa sama Tante Andis lagi.
Ini Tante Andis baru ngabarin.
Ternyata dia lagi meeting di Bandung.
Syukurlah dia gak kenapa-napa.
Oh, jadi Bu Andis lagi di Bandung sekarang?
Padahal tadinya tante.
Tante mau minta izin sama Bu Andis.
Untuk tinggal di sini dulu untuk sementara.
Tante tadi habis.
Berantem sama Om Roy.
Dan Om Roy mau ceraikan Tante.
Tante untuk sekarang ini nggak siap.
Untuk pulang ke rumah.
Tante gak bisa lihat muka Om Roy dulu untuk sementara.
Jadi kalau kamu gak keberatan, Mona.
Boleh nggak Tante tinggal dulu sementara di rumah kamu?
Belum juga masalah penculikan Tante Andis beres.
Mama dan papa malah mau cerai.
Aku harus cari jalan keluar dari sini.
Aku harus keluar dari sini.
Aku harus.
tolong aku disini
Aku harus jawab ancaman penculik itu.
Semoga aja dia gak nekat.
Mona, berani-beraninya kamu nolak ancaman aku, Mona. Kamu pikir aku bercanda, ha?
Lihat aja, Mona. Aku nggak bakalan diem. Kamu lihat sendiri nanti apa yang aku lakuin.
Aku
ya allah ya allah aku harus kemari

Ya Allah, semoga.
Andis gak kenapa-napa.
Ya Allah, angkat dong.
Aku tahu, Mona.
Kamu pasti panik kan?
Lo pikir gue main-main? Enggak.
Gue akan serius dengan hal kayak gini.
Gimana? Masih gak mau kamu selamatkan mama kamu?